Dari kubu 03 itu kan dari awal menyatakan ini ya ada kecurangan TSM gitu.
Memang sengaja didesain dari hulu ke hilir terjadinya kecurangan sehingga menyebabkan Prabowo Gibran menang.
Meskipun kalau kita lihat, kita kilas balik 2019, pada saat Pak Prabowo belum berhasil memenangkan Pilpres.
Kita juga mengatakan bahwa terjadi kecurangan yang TSM ini, terjadi keberpihakan aparat, ya.
Ada keuntungan yang diperoleh oleh petahana, tetapi tidak bisa kita buktikan memang.
Saya kira pun saat ini untuk membuktikan TSM itu rasanya tidak gampang.
Mungkin karena itu ya dilakukan dua upaya secara langsung.
Ya, satu di MK, satu lagi di DPR melalui
Tetapi saya tidak melihat di lapangan adanya kecurangan TSM itu.
Karena bagaimanapun juga, kalaupun itu terjadi, pasti akan ada irisannya dengan apa yang kita lakukan, perjuangkan di dalam pemilu legislatif.
Nah, akan ada keberpihakan terhadap mungkin partai-partai tertentu yang mendukung pasangan calon tertentu.
Nah, tetapi itu kita tidak lihat dan tidak ada gugatan terhadap kecurangan.
Oke, kalau Mas Edi sendiri melihat pemilu kali ini seperti apa sih?
Karena banyak pihak yang menilai bahwa pemilu kali ini adalah pemilu yang paling amburadul.
Saya melihat pelaksanaan pemilunya secara umum cukup baik.
Meskipun ada beberapa hal yang tentu perlu kita koreksi.
Seperti misalnya ada permasalahan tentang Sirekap yang menyebabkan kegundahan, keresahan, kecurigaan di masyarakat.
Ya, padahal Sirekap itu kan sesuatu yang sifatnya IT yang harus diuji sebelumnya.
Apalagi ini untuk suatu event yang sangat vital gitu.
Tetapi kenapa bisa gagal sehingga akhirnya ditutup?
Tetapi secara keseluruhan jauh lebih baik menurut saya karena kita lihat dengan tidak membandingkan musibah ya.
Tetapi pemilu 2019 banyak penyelenggara yang meninggal, ratusan, hampir 800.
Sekarang kita melihat jauh berkurang.
Dari tema secara keseluruhan, ini tema yang tidak divisive, tidak membelah masyarakat.
Kita melihat kan ada cebong dan kampret, ya, nasionalis, agamis, gitu ya.
Yang membelah betul-betul masyarakat sampai hari ini pun residunya kadang-kadang masih terasa gitu.
Nah, sekarang ini kan agak lebih edukatif temanya.
Nah, jadi sehingga masyarakat bisa menilai seperti itu.
Tetapi dari aspek penyelenggaraan, saya pikir lancar.
Tidak ada keributan, tidak ada kehebohan.
Kita masih ingat ada bakar-bakaran kok di depan Bawaslu menewaskan beberapa orang.
Jadi saya kira dari aspek gejolak sosial sekarang jauh lebih rendah dibandingkan 2019.